Kita ke informasi pertama, Komisi Pemberantasan Korupsi KPK memeriksa 7 tersangka kasus dugaan korupsi Malang, Jawa Timur.
Salah satunya ialah calon wali kota Malang, Yakut Ananda Gudban.
Sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat, secara bersamaan sejumlah tersangka kasus dugaan korupsi Malang masuk ke gedung KPK Jakarta.
Ketujuh tersangka ini ialah Wali Kota Malang Muhammad Anton, anggota DPRD Malang fraksi P3 Heri Puji Utami,
Anggota DPRD Malang fraksi Demokrat Heri Subianto dan Wakil Ketua DPRD Malang Rahayu Sugiarti.
Diperiksa juga anggota DPRD fraksi PKB ABD Rahman, anggota DPRD Malang fraksi PDIP Soekarno.
Dan calon wali kota Malang dari Hanura Yakut Ananda Gudbat.
Mereka akan diperiksa terkait statusnya sebagai tersangka kasus yang bermula dari tangkap tangan KPK.
Saat itu KPK menangkap Ketua DPRD Malang 2014-2019 M.
Arief Wicaksono dan Kepala Dinas Pekerjaan Umum Malang Jarod Edi Sulistiono.
Arief diduga menerima suap senilai 700 juta rupiah yang kemudian dibagikan pada sejumlah anggota DPRD Malang.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Roni Satria di Gedung KPK, Kuningan, Jakarta.
Selamat sore Roni, apakah pemeriksaan terhadap 7 tersangka kasus suap APBD Kota Malang saat ini masih berlangsung?
Selamat sore, Ratu.
Benar sekali bahwa pemeriksaan terhadap 7 anggota DPRD termasuk juga dengan Wali Kota Malang, Muhammad Anton.
Dilakukan pada hari ini dari sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Dan satu persatu sudah keluar dari gedung KPK menggunakan rompi oranye.
Ini berarti bahwa mereka resmi ditahan oleh KPK.
Dan kalau kita tahu bahwa ini kasus sudah bergulir.
Ataupun sudah penetapan tersangka terhadap 19 orang yang bisa dikatakan ini sebagai suatu.
Kasus suap massal bisa dikatakan seperti itu di Kota Malang.
Yang sudah ditetapkan sebagai tersangka oleh Komisi Pemberantasan Korupsi pada Rabu pekan lalu.
Namun hari ini baru dilakukan pemeriksaan terhadap 7 orang di gedung KPK Jakarta.
Kalau kita tahu bahwa Wali Kota Malang Muhammad Anton ini juga nantinya akan maju ke Pilkada serentak 2018 untuk Kota Malang.
Termasuk juga salah satu anggota DPRD yang juga menjadi tersangka.
Saat ini masih berada di dalam, yaitu Yakut Ananda Gudban.
Yang juga nanti akan maju ke Pilkada serentak 2018.
Namun belum keluar dari gedung KPK karena masih melakukan pemeriksaan.
Jadi ini berarti masih ada 4 tersangka lagi yang masih dilakukan pemeriksaan di gedung KPK ini.
Kalau kita lihat memang Ratu, kasus ini memang bergulir sejak OTT yang dilakukan oleh KPK terhadap Ketua DPRD Kota Malang.
M. Arief Wicaksono yang saat itu juga telah saat ini sudah sebagai terdakwa.
Dalam persidangan tindak pidana korupsi yang berlangsung di Surabaya.
Termasuk juga terhadap mantan Kepala Dinas Perumahan Rakyat, Pekerjaan Umum maksud saya.
Yaitu Jarod Edi Sulistiono yang juga dari persidangan-persidangan di tindak pidana korupsi Surabaya ini.
Muncullah informasi ataupun informasi baru yang bisa didapatkan oleh KPK.
Sehingga akhirnya KPK menemukan ataupun menemukan bukti-bukti baru.
Sehingga pada tanggal 20 Maret yang lalu.
Melakukan penggeledahan terhadap rumah calon wali kota, dua calon wali kota ini.
Dan akhirnya keesokan harinya ditetapkanlah 19 orang tersangka baru dalam kasus yang sama.
Ini kita tahu bahwa kasus ini terkait dengan pembahasan APBD perubahan tahun 2015 di Kota Malang.
Yang memang kalau kita tahu ini terkait dengan uang yang bisa dikatakan 700 juta rupiah.
Yang diterima oleh Ketua DPRD Kota Malang M. Arief Wicaksono yang diduga dibagi-bagikan kepada
Anggota DPRD Kota Malang lainnya.
Namun kita lihat masih seperti apa pengembangan kasus ini berlangsung.
Namun terkait dengan kalau yang menarik isu terkait dengan pilkada, Ratu.
Kita tahu bahwa banyak sekali dari beberapa waktu yang lalu.
KPK telah banyak menetapkan tersangka terhadap calon-calon kepala daerah.
Yang memang akan maju dalam pilkada serentak di tahun 2018 ini.
Namun memang kalau kita lihat tidak tentu ini akan menjadi polemik baru.
Banyak sekali upaya.
Yang dilakukan oleh KPK ini terkait dengan bagaimana menjadikan kepala daerah ini tentunya memiliki integritas tinggi.
Bersih dari korupsi.
Namun tetap kita bercermin dari beberapa pilkada serentak yang terjadi di dua periode sebelumnya.
Masih ada beberapa calon kepala daerah yang tetap sebagai tersangka dan kemudian tetap dilantik.
Dan akhirnya dinonaktifkan seperti itu.
Apakah ini akan menjadi suatu bentuk baru?
Menjadi kerugian yang dirasakan oleh rakyat.
Di mana tentunya telah melakukan proses.
Namun pada akhirnya kepala daerah mereka pilih.
Yang tetap menjadi tersangka.
Tetap bisa menang ternyata.
Yang akhirnya dinonaktifkan.
Tentu ini akan menjadi upaya dari KPK bagaimana nantinya mengedukasi masyarakat.
Ini jadi KPK pernah menyebutkan bahwa cara satu-satunya adalah dengan menjadikan
Mengedukasi masyarakat untuk bisa memilih calon kepala daerah yang benar-benar bersih dan berintegritas tinggi.
Kembali ke Anda, Ratu.
KPK telah menetapkan Wali Kota Malang periode 2013-2018 Muhammad Anton bersama dengan 18 anggota DPRD Kota Malang.
Sebagai tersangka dalam kasus dugaan suap.
Pembahasan APBD Kota Malang.
Kemudian selanjutnya proses hukumnya akan seperti apa, Roni?
Iya, kalau kita lihat sekarang saat ini mereka sudah resmi ditahan 7 orang yang saat ini lakukan pemeriksaan.
Tadi keluar dari gedung KPK dengan menggunakan rompi oranye.
Ini menjadi berarti resmi hari ini mulai ditahan seperti itu.
Namun KPK belum memberikan keterangan resmi apakah ditahan untuk 20 hari ke depan ataukah 40 hari ke depan.
Tentunya masih ada terus proses penyidikan dan penyelidikan.
Terhadap mereka, kenapa mereka ditahan di Jakarta.
Yang kalau kita tahu bahwa pemeriksaan ini sudah berlangsung juga di Kota Malang, di Mapolres Kota Malang.
Yang kita tahu sejak Rabu pekan lalu ketika mereka ditetapkan sebagai tersangka.
Namun saat sejak ditetapkan sebagai di pemeriksaan yang dilakukan di Jakarta inilah mereka ditahan.
Yang nantinya tentu proses pengembangan pengembangan kasus ini, apakah memang kasus suap massal ini.
Tidak hanya melibatkan 19 orang ataukah mungkin masih ada orang-orang lain ataupun anggota-anggota DPRD.
Lain yang memang ternyata ikut dalam mendapatkan suap tersebut.
Ini mungkin yang akan menjadi pekerjaan dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kita juga masih akan menunggu keterangan resmi dari Komisi Pemberantasan Korupsi yang akan melakukan konferensi pers nanti.
Roni, tentunya dari 19 tersangka ini mereka memiliki perannya masing-masing.
Kemudian apa peran dari Anton sendiri?
Ya, dari KPK sendiri menduga bahwa Anton selaku wali kota menjadi pemberi suap kepada anggota DPRD ini.
Bagaimana proses pembahasan dari APBD perubahan yang tahun anggaran 2015 ini dilakukan di Kota Malang seperti itu.
Nah, kondisi suap yang dilakukan oleh Muhammad Anton inilah yang menjadi.
Ia diduga oleh KPK pemberi suap untuk bisa nantinya.
Kalau kita tahu memang kasus-kasus pembahasan APBD di sejumlah daerah memang kerap dilakukan oleh
Ataupun ditangkap tangan oleh KPK ini, Ratu, memang biasanya memang terkait dengan bagaimana.
Proses legislasi yang kita tahu bahwa anggota DPRD ini berkaitan dengan legislatif seperti itu.
Yang tentunya bagaimana pembahasan dari APBD ini berkaitan dengan tentunya pemerintah daerah.
Yang nantinya akan berupaya memberikan masukan-masukan kebijakan sehingga nantinya proses pembahasan tersebut bisa menguntungkan.
Yang kita tahu bahwa memang ada mutual interest dari kedua belah pihak ini yang diduga memang menyalahi hukum seperti itu.
Tentunya inilah yang akan dibidik oleh KPK untuk bisa menjadi poin.
Di mana mereka mendapatkan peran masing-masing dalam proses swab masal ini.
Kembali ke Anda, Ratu.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Roni Satria dari Gedung KPK Jakarta.